Persib Bandung sukses meraih kemenangan besar atas Persika Karawang di laga uji coba.
Tiga bintang anyar Persib, Michael Essien, Carlton Cole, dan Rafael Maitimo tampil gemilang dengan torehan masing-masing satu gol.
Berlaga di Stadion Gelora Lautan Api pada hari Rabu.
Persib berhasil unggul 2-0 di babak pertama melalui gol Dedi Kusnandar.
Di babak kedua, pelatih Djanur menurunkan tiga bintang barunya, Essien, Cole, dan Maitimo.
Hasilnya serangan Maung Bandung kian tak terbendung dengan tambahan 5 gol lagi.